Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.
Yang kami hormati,
Duta Besar Republik Korea untuk Republik Indonesia.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Gubernur dan seluruh jajaran Forkopimda Provinsi Jawa Tengah.
Presiden LG Energy Solution dan seluruh tamu undangan yang berbahagia.
Selamat datang di kawasan industri terpadu Batang.
Dalam acara implementasi rencana tahap kedua industri baterai listrik terintegrasi.
Hadirin yang kami hormati,
Mengawali acara kita pada pagi hari ini.
Marilah kita dengarkan bersama laporan dari Presiden LG Energy Solution.
Like to kindly invite the President of LG Energy Solution,
Mr. Lee Bang-soo, to deliver the remark. 안녕하십니까. LG 에너지 솔루션의 이방수 사장.
단지 방문에 함께해 주신 조코위 대통령 내외부님,
장관님, 국영기업부 에릭 토히르 장관님, 그리고 국무장관 프라딩노 장관님,
간자르 프라노워 중부 자와 주지사님께 특별한 감사의 말씀을 드립니다.
또한 프로젝트를 적극 지원해 주시고 계신 바할라 부장관님, 비롯한 각 부처 장관님들과 투자 파트너사인 안탐 CEO
IBC CEO 토토 그리고 화유, 포스코, LX 인터내셔널, LG화학 대표님께 감사드리고.
또 오늘 특별히 참석해 주신 한국의 박대성
국가 균형 발전에 중요한 요충지가 될 바탕 산업.
단지에 그랜드 패키지 프로젝트의 핵심 공장을 투자할 수 있게 되어 매우 기쁘게 생각합니다.
이곳 바탕 산업단지를 향후 동남아에서 가장 중요한 EV 산업단지로 발전시키고 싶은 비전을 가지고 이 자리에 제가 서게.
되었습니다. 그랜드 패키지 프로젝트는 연간 약 350만 대, 200 기가와트아워 분량의 전기차 배터리를 생산할 수
대규모 사업입니다. 니켈 광산에서 채굴한 원광을 정제련하고 전구체와 양극재로 고부가가치화하고 최종 배터리 제조까지 vertical integration을 실현하기 위해.
단지 약 275헥타르에 정부의 도움을 받아 LG 컨소시엄.
yang telah mendukung proyek ini

인도네시아 파트너인 안탐, IBC와 함께 프로젝트의 대량.
기여를 할 것이며.
양측에 올해 9월.
방산 JV 서명과 인도네시아 정부 및 안탐, 그리고 LG 컨소시엄.
과의 적극적인 협력 지속이 무엇보다 중요합니다. 대통령님께서 결실을 맺을 수 있도록 도와주시기 바랍니다.
컨소시엄의 투자 비전 발표에 격려차 참여해 주신 조코위 대통령님 이하 국가 균형 발전에.
기여하는 장관님들, 차관님들, 그리고 각 기업 대표님들에게 다시 한번 감사드립니다. LG 컨소시엄 역시
Hadirin sekalian, selanjutnya akan kita saksikan bersama penayangan.
Video implementasi rencana tahap kedua industri baterai listrik terintegrasi.
Indonesia menerima presidensi G20 sejak serah terima dari Italia pada 31 Oktober 2021 lalu di Roma.
Dalam memegang amanat ini, Indonesia telah menetapkan tiga fokus yang akan dikerjakan.
Kepercayaan ini adalah kesempatan bagi Indonesia untuk berkontribusi lebih besar bagi pemulihan ekonomi dunia.
Dan dalam presidensi G20, Indonesia akan fokus untuk mengerjakan tiga hal.
Pertama, penanganan kesehatan yang inklusif.
Kedua, transformasi berbasis digital.
Ketiga, transisi menuju energi berkelanjutan. Di bawah kepemimpinan Presiden Joko Widodo, hilirisasi sumber daya alam dilakukan secara nyata untuk
Menciptakan nilai tambah dan menghasilkan energi hijau sebagai bagian dari upaya pengurangan emisi karbon. Sektor yang semula menyumbang 60% emisi Indonesia.
Akan mencapai carbon net sink selambatnya tahun 2030. Di sektor energi kami juga terus melangkah maju dengan pengembangan ekosistem mobil listrik. Setelah menghentikan ekspor.
Pada akhir 2019, Kementerian Investasi BKPM secara serius menginisiasi dan mengawal pengembangan baterai kendaraan listrik.
Yang memanfaatkan nikel sebagai bahan baku utama.
Hasilnya, pada bulan Desember 2020, Badan Koordinasi Penanaman Modal menandatangani nota kesepahaman.
Dengan LG Energy Solution dalam kerjasama investasi baterai kendaraan listrik terintegrasi pertama di dunia.
Senilai 9,8 miliar dolar Amerika atau setara 142.
Triliun rupiah.
Ini adalah konsep investasi hilirisasi yang pertama, Pak.
Kenapa? Tambangnya BUMN yang mayoritas, kemudian smelternya sama smeltingnya itu dibangun di Maluku Utara, Bapak.
Di mana di situ ada lokasi yang dekat dengan bahan baku.
Prekursor, ketot, 20 giga baterai sel dan recycle-nya itu dibangun di Batam.
Sebagai tahap awal, di bulan September 2021, Presiden telah meresmikan groundbreaking tahap pertama.
Dari kerjasama konsorsium LG dengan BUMN ini.
Pembangunan.
Pabrik ini merupakan wujud keseriusan pemerintah untuk melakukan hilirisasi industri.
Kejayaan komoditas bahan mentah sudah berakhir.
Kita harus berani mengubah struktur ekonomi yang selama ini berbasis.
pembangunan pabrik ini merupakan wujud keseriusan pemerintah untuk melakukan hilirisasi industri
Selanjutnya, laporan Menteri Investasi Kepala BKPM Bapak Bahlil Lahadalia, kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang sama-sama kita hormati Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, beserta Ibu Negara, Ibu Haja Iriana Joko Widodo.
Makasih Bu atas kehadirannya.
Yang kami hormati Pak Dubes Korea untuk Indonesia.
Yang mulia Pak Park Tae-sung, ini Bapak Presiden, sahabat saya yang hampir setiap 2 minggu sekali kami diskusi untuk implementasi investasi Korea di Indonesia.
Yang kami hormati Bapak Ibu Menteri yang sempat hadir, ada Pak Mensesneg, Pak Pratikno, ada Ibu Menteri KLHK, Ibu Siti, dan Pak Erick Thohir, Menteri BUMN.
Bapak Gubernur Jawa Tengah yang saya hormati beserta Ibu.
Lebih khusus kepada Presiden LG Solution, Mr. Bang Solim.
Ini sudah satu bulan ini dua kali, Pak, datang.
Bapak Ibu semua yang sempat hadir, yang mohon maaf saya tidak sebutkan satu persatu.
Ada dari Direksi BUMN, ada Antam, ada Main ID.
Anggota Forkopimda Jawa Tengah.
Dan Bupati Batang serta Ketua Umum Kadin.
Pak Presiden, ada Ketua Umum Kadin, Pak.
Paten berarti koalisi, apa namanya, kolaborasinya jalan.
Bapak Presiden, izinkan kami untuk melaporkan yang pertama tentang kawasan industri Batang.
Tahun kurang lamanya kawasan ini kita temukan.
Tepatnya tanggal 14 bulan Juni.
Saya datang memakai motor.
Atas arahan dan perintah Bapak Presiden untuk kita mengantisipasi ketika terjadi perang dagang antara China dan Amerika waktu itu.
Untuk relokasi kawasan industri nggak ada.
Kita menemukan ini tepat tanggal 14 bulan Juni.
Tanggal 30 Juni, Bapak Presiden melakukan groundbreaking pertama untuk pencanangan kawasan ini.
Di era Covid, kita bekerja efektif sesungguhnya mulai di 2020.
Presiden. Karena waktu itu kita membuat perencanaan apa segala macam.
Dan alhamdulillah tidak sampai 1 tahun 5 bulan, kawasan yang dulunya hutan belantara, kebun tebu dan kebun karet.
Dan alhamdulillah tahap pertama sekarang sudah seperti ini.
Dan semua 450 hektar tahap pertama, Bapak Presiden, sudah terlaku jual habis.
Karena ada kolaborasi yang erat antara Kementerian PU dan Kementerian Investasi.
Tapi lebih khusus Bapak Presiden, ada kolaborasi yang sehati antara Kementerian BUMN yang dipimpin oleh Menteri BUMN.
Dan Pemda Provinsi Jawa Tengah yang dipimpin oleh Gubernur Jawa Tengah.
Semoga ini tetap kompak terus agar realisasi investasi berikutnya bisa terpenuh untuk ke depan.
Yang kedua, Bapak Presiden, kami juga laporkan bahwa di kawasan ini kita sekarang masuk di 1.000 hektar tahap kedua.
Di mana 1.000 hektar tahap kedua ini adalah LG sendiri masuk kurang lebih sekitar 275 hektar.
Kemudian Foskon juga masuk di tahap kedua Bapak Presiden. Dan yang ketiga insya Allah.
Kalau memang dari Amerika ini positif masuk, tempatnya juga insya Allah di sini, Bapak Presiden.
Di samping itu kami di sini juga membangun SMK unggulan NU, Bapak Presiden, tanahnya 3 hektar di samping tol.
Dan tanah ini diwakafkan oleh BUMN supaya pahala BUMN tambah banyak dan profitnya tambah tinggi.
Jadi Menteri BUMN ini, Pak, jadi cari untung tapi cari untung untuk akhirat juga.
Ya, kita bagi-bagi untung lah, kira-kira begitu.
Bapak Presiden yang kami hormati, laporan kami yang kedua, izin kami memakai kesempatan yang ini karena ini live Bapak Presiden TV One.
Biar tidak ada dusta di antara kita.
Total investasi di tahun 2022 sesuai dengan perintah Bapak Presiden, slide-nya mana?
Perintah Bapak Presiden adalah sebesar 1.200 triliun.
Dari 1.200 triliun tersebut, kita sudah mampu mencapai di kuartal pertama sebesar 283 triliun.
Ini belum LG masuk, Pak. Kalau LG masuk pasti lewat lagi.
48%. Ini yang waktu pertama kami dilantik oleh Bapak Presiden.
Memerintahkan kepada saya agar membangun Indonesia tidak boleh membangun Indonesia satu wilayah tertentu.
Harus Indonesia sentris.
Jadi dari Aceh sampai Papua, Pak, udah sekarang kita bangun.
Yang kedua, Bapak Presiden, negara mana saja yang paling banyak masuk?
Yang pertama itu masih ada Singapura, Bapak Presiden.
Yang kedua Hong Kong.
Yang ketiga Tiongkok. Amerika.
Jadi tidak benar.
Kalau ada satu.
Yang mengatakan bahwa seolah-olah
Investasi di Republik Indonesia.
Ini hanya dikuasai oleh.
Satu negara. Karena dalam
Pandangan kami, Bapak Presiden,
Institusi negara yang berhak mengeluarkan data.
Tentang berapa investasi.
Luar di Indonesia adalah.
Hanya kepada Tuhan kita percaya.
Manusia butuh data, tapi datanya harus
Berikut, Bapak Presiden.
Kami juga menyampaikan.
Yang masuk untuk FDI kita.
Yang pertama itu adalah
Riau, Jawa Barat.
DKI Jakarta, Sulawesi Tengah.
Sama Maluku Utara.
Ini foreign direct investment yang masuk ke Indonesia.
Di mana kuartal pertama total lapangan

Dengan total nilai proyek kurang lebih sekitar 60.
enam puluh enam ribu proyek lebih
Yang ketiga, Bapak Presiden.
Tentang kerjasama LG.
Sejak perintah Bapak Presiden.
Kepada kami di akhir 2019.

Membangun ekosistem EV baterai.
Maka langkah-langkah komprehensif.
Dan terukur telah.
Kita lakukan dengan pertama Hyundai.
Dan sudah berproduksi.
Baterai ini godaannya banyak, Bapak Presiden.
Tetangga kita sebagian belum ikhlas.
Kalau Indonesia ini.
Menjadi negara industrialis.
Baterai mobil. Karena
Banyak sekali pencak silatnya.
Pemerintah Korea di bawah presiden apa namanya?
Menteri Motie dan LG.
Telah bersepakat sejak 2012.
Untuk membangun ekosistem.
Baterai mobil di Indonesia.
Dan hari ini sudah kita lakukan.
Di mana investasi tadi sudah sampaikan 9,5.
Namun yang perlu kami
Sampaikan kepada Bapak Presiden.
Bahwa deal bisnis ini.
Jadi kita pingin untuk.
Untuk meletakkan sebuah kerangka yang benar.
Yang berikut adalah dampak ekonominya.
Setiap tahun, Bapak Presiden.
Sebesar 5,6 billion US dollar.
Dengan total lapangan pekerjaan.
Kurang lebih sekitar 20 ribu.
Khusus untuk pabrik.
Apa namanya, baterai mobil.
Bukan untuk kawasan ini, Bapak Presiden.
Yang berikut kami juga laporkan.
Kolaborasi LG dengan
UMKM jalan juga.
Dengan pengusaha daerah jalan juga.
Jadi resekelnya Pak, tidak dengan BUMN.
Kalau BUMN semua nanti kerja.
Sama LG sama BUMN, bukan dengan.
Pengusaha dalam negeri.
Pak Arsjad kelihatannya sudah senyum-senyum.
Yang penting profesional, jangan pengusaha proposal.
Demikian yang perlu kami laporkan.
Kepada Bapak Presiden dan terima kasih kepada LG.
Bapak Presiden LG.
Mulai sekarang jangan lagi ragu.
Perintah Bapak Presiden tadi sudah jelas.
Kalau ada apa-apa kita selesaikan secara
Adat Indonesia. Untuk kita.
Clearkan agar realisasi investasi.
Bisa terlaksana. Demikian yang kami.
Laporkan, terima kasih.
Kabinet Indonesia Maju yang hadir.
Duta Besar Korea Selatan.
Gubernur Jawa Tengah.
Beserta Ibu dan.
Ibu Bupati Batang.
Dan konsorsium LG.
Tamu undangan yang berbahagia.
Investasi ESG ini merupakan
Pertama di dunia.
Dari hulu sampai ke hilir.
Kemudian baterai listrik.
Masih ditambah lagi dengan
Industri daur ulang baterai.
Dari hulu sampai hilir.
End to end semuanya.
Dalam investasi ini.
Saya ingin menyampaikan terima kasih.
Kepada konsorsium LG.
Yang bekerja sama.
Dengan perusahaan-perusahaan Indonesia.
Atas kerja kerasnya.
Ini juga bukan.
Jumlah yang sedikit.
Tenaga kerja kita.
Ribu orang.
Ini jumlah yang tidak kecil.
Di mana-mana di dunia sekarang ini.
Lapangan kerja merupakan kunci.
Dan yang saya juga
Investasi dari hulu.
Ke hilir itu tersebar.
Di beberapa kawasan.
Negara kita Indonesia.
Untuk nikel berlokasi.
Di Maluku Utara.
Pemurnian, serta industri.
Ada di Jawa Tengah.
Kawasan industri di Batang.
Yang sedang juga.
Kerawang dan pabrik.
Mobil listriknya ada di Cikarang.
Ini tersebar, ini sangat baik.
Di Jawa saja, tapi di luar Jawa.
Sebagai negara dengan
Cadangan nikel terbesar di dunia.
Ini kita harapkan akan menjadi
Barang yang berbasis nikel.
Ini keinginan kita sejak lama.
Kenapa kita stop nikel adalah ke situ.
ekspor bahan mentah
Ekspor bahan mentah boksit.
Memproduksi barang jadi.
Yang berasal dari
Indonesia akan menjadi produsen.
Barang yang berbasis
Seperti litium baterai.
Baterai kendaraan listrik.
Dan ini merupakan sebuah
Kesempatan besar, merupakan
Kesempatan emas untuk membangun.
Seperti yang kita rencanakan.
Pemerintah pusat dan daerah untuk
Terus memberikan dukungan penuh.
Terhadap proyek ini.
Agar segera terrealisasi.
Dari investasi ini, selain tadi yang
Tenaga kerja 20 ribu.
Kita akan juga mendapatkan.
Negara akan mendapatkan income.
Negara akan mendapatkan pendapatan.
Yang berupa PPh badan.
Semuanya akan kita dapatkan.
Perdagangan kita, meskipun
Sekarang sudah surplus.
Selama lebih dari 20 bulan.
Kita harapkan mampu.
Dalam kesempatan yang baik ini sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih.
Tombol sirine kepada Duta Besar Republik Korea untuk Republik Indonesia, Menteri Sekretaris Negara, Menteri BUMN, Menteri Investasi, Kepala BKPM, Gubernur Jawa Tengah dan Presiden LG Energy Solution. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pagi.
Kasih. Hadirin sekalian, demikianlah implementasi rencana tahap kedua industri baterai listrik terintegrasi telah dimulai. Mohon berkenan kepada Bapak Presiden beserta pendamping untuk kembali ke tempat. Indonesia telah masuk.